Kereta cepat Jakarta-Surabaya diharapkan bisa beroperasi pada tahun 2020 mendatang.
Saat ini proyek ini masih dalam kajian BPPT.
Rencananya kereta cepat ini akan memiliki kecepatan 160 km per jam dengan menggunakan lintasan yang sudah ada.
Salah satu negara yang ditawari proyek ini adalah Jepang.
Pesawat itu sekarang katakanlah 1,5 jam.
Nunggunya 1 jam.
Di anu 1 jam, berarti paling tidak mereka harus ada 3,5 jam.
Nah, kalau kereta api ini bisa dengan 5 jam, ini kompetitif.
Tapi kalau nanti menjadi 7 jam, menjadi tidak ada suatu lompatan tertentu gitu.